Atau kamu mau pisah sama Al?
Kamu yang harus memutuskan.
Apa pun keputusan kamu.
Ini banyak banget telepon dari Al.
Enggak, pasti mereka nyariin kita deh.
Kasian banget mereka kedinginan.
Pasti jatuh aku sampai gak sadar.
Gue bener-bener khawatir sama lo sampai gue lupa.
Telepon Al sekarang.
Saya mau bicara.
Kayaknya Al marah banget deh.
Ya udah sekarang gini aja.
Gue buka kuncinya.
Saya udah turun.
Lo udah turun?
Ya berarti lu turun berdua sama Andin pakai satu tali.
Udah baikan ya sama Andin ya?
Ya sedikit lah.
Eh, lo ingat, dengar kata-kata gue.
Jangan pernah lo kunciin gue lagi di rooftop.
Lu tau gak sih?
Al sama Andin udah baikan lagi.
Mereka turun dari gedung kafe itu dari atas turun ke bawah pakai satu tali.
Tapi mereka gak apa-apa kan?
Mereka gak jatuh atau mereka gak luka kan?
Mereka baik-baik aja, aman.
Syukurlah kalau gitu.
Handphone aku balikin.
Enggak sih, gue cuma seneng aja.
Liat Al sama Andin udah baikan lagi.
Ya itu artinya lu udah bisa move on dari Al.
Oke, sekarang gini.
Kalau mungkin dulu ada yang ngedeketin lu nggak bisa, ya kan?
Sekarang lo udah bisa move on.
Berarti ada orang yang bisa ngedeketin lo aman.
Apaan sih, enggak?
Yaudah kalau begitu.
Gue antar balik ya.
Eh, tapi mobil aku masih diparkir di Pandora Cafe. Gimana ya?
Nanti gue suruh orang untuk ambil.
Pokoknya sekarang gini.
Sebagai tanda ganti rugi dari gue.
Bukan ganti rugi sih.
Maksudnya kayak permintaan maaf dari gue.
Karena gue udah bikin benturan sampai ke rumah sakit.
Nah, gitu dong.
Nanti setelah gue antar lu.
Gue pasti balik ke Cafe Sparrow.
Pasti jatuh gara-gara berantem tadi.
Udah aku pulang ya.
pasien lo nanti udah nyampe kan
Itu udah nyampe.
Gak usah, Mas, itu.
Saya ngantar ya.
Udah aku batalin.
Aku sama Pak Randy aja.
Pak Randy anterin ya.
Saya baru ingat kalau saya harus nganter mama saya malam ini.

Selamat siang, Bu.
Bener ini tas ibu?
ini kebetulan tadi ada orang yang liat ibu dicopet
Yang lihat ibu dicopet dan kejar pencopetnya.
Terima kasih banyak, masih rezeki saya berarti.
saya mau bilang terima kasih soalnya
Orangnya langsung pergi.
Waktu aku kecopet itu kamu yang nolongin aku ya, Mas?
Kamu pasti yang lawan pecopat itu?
Aku sih udah ngira mas, pasti kamu, Mas.
Dia akan ngelawan copet-copet itu.
Sultan Pondok Pelita yang bisa.
Yang jago taekwondo lagi. Ya udah saya antar ya.
Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Ya, tadi Papa dapat penerbangan malam.
Jadi ya udah langsung pulang.
Aku kira Andin tadi yang pulang.
Loh, Andi jam segini belum pulang?
Kamu tahu nggak Andin ke mana?
Andin lagi di Pandora Cafe ketemuan sama Al.
Kayaknya mereka udah baikan deh, Pa.
Kalaupun sampai iya.
Ya, Mama nggak tahu.
Ya kita berdoa aja supaya mereka memang udah baikan, Pak.

gausah males gak mau
Kamu kedinginan.
Mau sakit besok.
Aku merasa kalau kamu masih yang dulu, Mas.
Kamu yang membuatku jatuh cinta.
Kamu adalah kamu yang sama.
Kamu yang melukai aku begitu kejam.
Aku gak tahu, Mas.
Hatiku ini sebenarnya takut.
Atau menginginkan kamu.
Apa yang kamu pikirkan tentang saya, Andin?
Apa dalam hati kamu masih ada cinta buat saya?
Atau semua sudah terhapus di malam kamu mengetahui siapa saya sebenarnya?
Banyak di rumah. Ya udah, nanti aku cuci dulu.
Kamu lagi mikirin apa?
Sikap Nino mencurigakan banget sih.
Apa dia lagi mikirin Mbak Andin ya?
Dia lagi mikirin soal.
Roy waktu itu.
Makanya kenapa dia tiba-tiba.
Yang penting nantinya kamu bisa dapatkan hatinya Andin kembali.
Aku ke kamar ma.
aku mau jembatan istirahatnya
Semoga rumah ini bisa kembali hangat.
Lapar tengah malam.
Nih, aku mau ambil minum.
Tapi kalau ada cemilan ya pasti nyomot juga lah, Pak.
Itu tandanya kamu emang anak papa.
Suka sama-sama kelaparan tengah malam.
Oleh-oleh dari Semarang.
Cobain deh.
Waktu malam itu kamu telpon papa.
Terus kamu nangis.
Jujur papa tuh.
Dan juga papa takut.
Papa marah dengar kamu nangis lagi karena tujuan hidup Papa adalah selalu ingin membahagiakan kamu.
Dan papa takut.
Karena kamu menikahi seseorang yang.
Membawa kamu pulang karena papa nggak mau ngeliat kamu sedih.
Papa ngerasa kamu kemarin.
Lebih baik ada di sini di rumah.
Tapi 2 hari.
Di Semarang kemarin papa.
Seharusnya papa tidak mengambil keputusan buat kamu.
Seharusnya papa kasih kamu ruang untuk berpikir.
Dan kamu ambil keputusan.
Nggak usah dibahas. Oh, enggak.
Harus, harus sayang.
Karena papa selalu mendengarkan isi hati kamu.
Dari kamu kecil.
Kamu lagi sedih.
Jadi papa minta kamu.
Karena apa yang baik menurut papa.
Belum tentu itu baik buat kamu.
Apa kamu masih mau mempertahankan pernikahan kamu?
Atau kamu mau pisah sama Al?
Kamu yang harus memutuskan.
Apa pun keputusan kamu.
Papa akan dukung.
Tapi aku juga gak bisa pungkiri.
Cinta itu masih ada.
Aku tahu Andin masih sangat mencintai Al.
Tapi dia takut.
Takut untuk memulai kembali.
Takut untuk disakiti lagi.
Aku akan temuin Al dan bicara.
Aku mau tahu dari sisi Al apa.
Aku berharap rumah tangga mereka masih punya alasan untuk bertahan.
Aku mau ke kamar dulu.
Kamu istirahat ya.
aku merasa sangat

lebih simpen kalau yang lain sendiri yang batas

aku merasa seperti orang baru tapi itu sempre seseorang frei dari yang ada di nessa

Gak usah kepedean.
Gak usah kegeeran.
Emang kenyataannya kok.
Nanti kalau aku udah balik.
Nggak usah ada lagi ya.
Bikin aku jadi istri seutuhnya.
Gak usah dendam-dendam lagi.
Papa udah manggil dirinya papa lagi.
Ada apa, Pak?
Kapan kamu ada waktu?
Papa perlu bicara sama kamu.
Setelah itu mungkin saya bisa.
Kita bicara di kantor ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
bisa lihat berisik kalau kamu
Bangun ya?
Kamu dari mana, Pak?
Ya, ngebahas soal hubungan Andin sama Al.
Papa rasa Andin masih.
Masih cinta sama Al.
Tapi dia takut.
Jujur mah aku juga.
Aku juga sama, aku juga takut, Ma.
Waktu pertama kali aku tahu.
Al menikahi Andin karena dendam. Aku tuh.
Aku tuh merinding loh, Ma.
Aku khawatir akan.
Keselamatan dan jiwa anak kita.
Ya kamu tahu sendiri kan.
Al itu pengusaha kelas kakap.
Dia mengeluarkan uang 1 M aja.
Kayak gak ada artinya.
Dia bisa dengan uangnya.
Menyiksa Andin dengan berbagai cara.
Aku mama mau tahu.
Aku terkhawatir sekali waktu itu.
Makanya aku bawa dia pulang.
Sudah menderita berkali-kali.
Aku gak mau dia menderita lebih lama lagi.
aku berharap dia akan berjaya
dia patut bahagia ma
Andin itu anak baik.
Sampai detik ini aku nggak percaya, Ma.
Dia membunuh orang.
Aku nggak percaya.
Dia nggak punya kemampuan untuk itu, mah.
Dia terlalu baik.
Waktu itu Mama udah menjerumuskan Andin ke dalam hukuman.
Yang tidak seharusnya dia pikul.
Andai Papa tahu.
Elsa adalah pelaku sebenarnya.
Dan aku sudah melindungi Elsa selama ini.
Dan membenci aku.
Izin keluar 2 jam aja, Bu.
Mamanya Mas Randy, Bu.
Mau ketemu mamanya Randy.
Tapi kamu selesaikan pekerjaan rumah dulu ya.
Baru boleh pergi.
Iya, Bu, pasti.
iya bu pasti bu
Salam buat ibunya Randy.
Mama sama Oma cantik juga.
Jadi aku harus jadi cantik.
Kamu memang sudah cantik, sayang.
Eh, udah sarapan belum?
Udah dong sama Ancus.
Jadi kamu gak usah ikut ya.
Di rumah aja.
Aduh, nggak apa-apa kan sudah ada sama.
Dan nanti kan Andin juga datang.
nanti aku tunjukin fotonya
Nanti aku tunjukin fotonya.
Iya, Bu, nggak apa-apa ya.
Kamu beres-beres ya.
Kiki ada acara.
Siap, Bos.
Iya, betul, nanti ada mama.
Aku mau tunggu di mobil aja ya.
Tunggu mobil ya.
Ini juga apa?
Tunggu mobil dulu ya kamu ya.
Saya mau ke kamar Al juga.
Mama mau panggil papa dulu.
Supaya cepetan.
Yaudah, tunggu di mobil ya.
Ayo kita ke mall.
ya ma masuk ma
Masuk, Ma.
Mama ikut ya ke sekolah Rena.
Mama mau lihat cooking class Rena.
Gak usah lah, Ma.
Mama di rumah aja.
Lagian kan udah ada Andin yang nemenin.
Tapi mama mau lihat cooking class Rena.
Dan mama mau ketemu sama Andin.
Sudah lama gak ketemu sama Andin.
Kalau mama ketemu Andin.
Gue khawatir Andin bicara soal pembunuhan Roy.
Gue takut mama gak kuat terima kenyataan ini.
Lebih bahaya lagi kalau mama temuin Andin diam diam tanpa sepengetahuan gue.
Yaudah, yaudah, mama ikut deh.
Mama udah siap-siap?
Eh.
Cantik banget mau jadi koki.
Tunggu di dalam mobil dulu ya.
Terus mau ke toilet sebentar ya.
Tolong jagain Rena bentar ya.
Tapi jangan ditutup pintunya, dibuka dikit.
Gua kagak ngerti nyalain mobil.
Ayo, Rena di dalam dulu ya.
Ya, tasnya sebentar.